Sebanyak 76 calon anggota pasukan pengibar bendera tingkat pusat.
Dari 38 provinsi se-Indonesia telah mengikuti hari pertama latihan gabungan.
Latihan yang berlangsung sejak Rabu pagi hingga sore ini.
Diikuti oleh pasukan protokol kepolisian, pasukan protokol TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Serta pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Dan korps musik dari Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Pengalaman pertama berlatih bersama pasukan lain.
Membuat calon anggota Paskibraka merasa berdebar, namun sangat antusias.
Pastinya deg-degan karena itu kumpul semua kan dari Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara.
Jadi rasanya tuh kayak bener-bener udah di istana gitu kan, ngebayanginnya di istana.
Jadi kalau nggak ada lagi kata-kata malas-malasan gitu, nggak ngangkat kaki, nggak ada lagi gitu.
Jadi keluarkan yang terbaik gitu, tunjukkan yang terbaik. Jadi memang betul-betul deg-degan tapi.
Perasaan saya sih tegang kan, dilihat banyak orang, biasanya kan nggak kayak gitu.
Senang juga karena bisa dilihat orang-orang, tapi tegang.
Tapi berusaha buat tetap tenang.
Menurut Rima Agristina, Deputi Bidang Pengendalian dan Evaluasi BPIP,
Latihan gabungan yang dibuat menyerupai pelaksanaan asli di Istana Merdeka ini.
Meningkatkan rasa percaya diri para calon anggota Paskibraka.
Ya, masih bisa ditingkatkan ini. Ini belum semuanya.
Karena nanti apalagi kalau sudah pakai baju putih itu lain lagi kelihatan.
Ya. Jadi ini.
Terus meningkat. Nah, ini udah peningkatan yang pertama dengan bergabung pasukan 45-nya.
Dan nanti akan kita lihat setelah pakai baju putih itu tidak terlihat lagi adik-adik yang kemarin itu.
Kelihatannya betul-betul sebagai pasukan yang tangguh.
Itu jadi nantikan 17 Agustus ya.
Pelaksanaan latihan gabungan bertujuan untuk menyelaraskan kekompakan seluruh pasukan.
Latihan digelar agar pelaksanaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
pelaksanaan latihan gabungan bertujuan untuk menyelaraskan kekompakan seluruh pasukan

Latihan yang dilaksanakan di Taman Rekreasi Wiladatika, Depok, tempat asrama Capaska ini
Dilaksanakan dari mulai komandan upacara memasuki lapangan.
Para pasukan pengibar bendera mengibarkan bendera hingga proses hiburan.
Dari hari kita proses sehingga akhirnya kita dapat hal yang lebih dekat arah sempurna.
Tentu kalau yang pertama dia menyelesaikan lapangan.
Segala macam, dan medan kan tidak sama, ini angin sini kan keras sekali.
Beda dengan yang di istana, itu aja, nggak ada masalah.
Tapi apa pun kita anak adik kita anggota pasukan siap semuanya.
Setelah melakukan latihan gabungan di asrama tempat Capaska Diklat.
Nantinya latihan gabungan akan dilanjutkan dengan gladi kotor dan gladi resik.
Yang berlangsung di Istana Negara, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.